Urusan sama lu. Gue beli bunga buat tuan putri gue.
Tuan Putri, ya Tuan Putri.
Mana tuan putrinya? Siapa?
Ya udah cepetan jalan. Ah, ngapain sih di sini elah.
Bang, bang. Bukain bang, ini tolong, aduh.
Makasih ya. Sama-sama ya.
Kerupuk kulit. Gue tuh sengaja ngelakuin hal tadi tuh cuma pengen ngehibur lu doang.
Lu pasti capek kan pulang kerja.
Ki, Ki ada aja kelakuan lu.
Lagian lo ngapain sih kayak tadi, ha?
Pingin liat gue senyum, mau ngibur gue.
Iya, memang gua nggak tahu kenapa.
Ketawa lu tuh, senyum lu tuh bikin nagih.
Ya, cuman jangan minta lagi dong, gue capek.
Dia tuh yang bucin sama gue.
Ojol gue mana sih?
Perlu depannya datang-datang.
Ya menurut lo, gue kurang apa?
Botol kecap, balikin.
gak gak gak
Balikin.
Balikin.
Bentar, bentar.
Nah, ini udah gua cancel ojolnya.
Ya karena lu bareng gua.
gua mau bareng gua
Mau ngajak lu ke tempat.
Ya penting lah pokoknya ini.
Gua mau pulang, botol kecap.
Gak bisa, lu harus pulang bareng sama gue ya.
Karena ini penting banget. Gue mau bawa lo.
Ya adalah, pokoknya nanti aja.
Mau nembak lu kali.
Lu mending bangun dari mimpi lu, temen lu tuh ih.
Botol kecap.
Lu gak mau bareng sama gue sita.
Naik dulu motor gue baru.
Bener-bener ya temen lu, gue heran banget sama temen lu.
Kan gue bilang dia mau nembak.
Gak ada nembak-nembakan.
gua kan udah bilang kalo dia nembak gue langsung bilang
Tidak sama sekali terima kasih.
Bener-bener ya Riva, nyebelin banget nih sekarang.
Udah ayo nunggu apa lagi?
Ini naik dulu.
Gak mau balikin HP.
Ayo, Michelle. Naik dulu baru gue balikin HP. Gue gak mau.
Gue cuma perbaikin tempat.
Udah bucin masih aja ngeles.
Ya, tuh kan.
Gue kan bercanda, lu gak usah mimpi.
Makanya lu bangun.
Sejak kapan gue mau dipakein helm sama lo?
Udah jangan munafik.
Ah, bentar lagi juga pacaran.
Oh, kok gue dengernya Amin ya?
Lo salah berarti.
Sekarang helm kan.
Kan gue udah naik berarti.
Mau ke mana lo?
Mau kabur lo.
Harus ikut sama gua.
dah gue duluan ya
Telat gak gue jemputnya?
Telat nggak ya?
Silakan Tuan Putri.
Lain kali langsung peluk gua dong.
Gue gak mau pacar gue jatuh di jalan.
Kayaknya ada udang di balik bakwan sudah ini.
Beta punya rasa curiga ini sudah sampai ke ubun-ubun.
Dan beta tidak bisa lihat dorang punya perilaku seperti ini.
Lo mau ajak gue ke mana sih, botol kecap? Gue
Udah, tenang aja.
Ikutin abang aja.
Pokoknya hari ini maaf banget.
Nih, abang nggak bisa menuhin apa yang adik minta.
Jadi ikutin abang aja ya mau ke mana.
Lo mau belajar jadi saudara tiri gue ya?
Manggil abang adek kayak gitu.
Eh, Abang Ade itu kan maknanya luas ya.
Bukan cuma abang adek doang.
Oke, kalau nggak gini aja.
Mulai sekarang gue gak akan panggil lo Abang Ade lagi.
Halu lu kejauhan, gak lucu jadinya.
Udah pegangan yang bener dong.
mau ngebut nih gue
Pegangan kayak gitu nanti jatuh.
Gak usah ngebut ngebut.
Keselamatan yang
Ada pegangan. Serius, serius.
Satu, dua.
Ya udah, kakak beli satu.
Yang ini dia.
Oh, bentar ya Kak kembaliannya.
Gak usah, ambil aja deh.
Gue ngapain sih beli bunga segala?
Urusan sama lu.
Gue beli bunga buat tuan putri gue.
Tuan Putri.
Mana tuan putrinya?
Ya udah cepetan jalan.
Ngapain sih di sini?
Lah.

Katanya buat Tuan Putri.
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
Tuh.
Ambil nggak?
Tapi lo seneng kan?
Gua tanya lo seneng apa enggak?
Ya udah deh.
Iya, gue seneng. Makasih ya, Farel.
Sama-sama ya.
Ih, sengaja lu.
Lu tuh senengnya emang kayak gini ya?
Kalau lo gak meluk gue.
Gue tidak bisa memastikan kalau bunganya ada di tangan lo.
Dan gue tidak bisa merasakan.
Kehangatan di peluk lo.
Apaan sih lu lebay banget, cuma masuk angin doang juga.
Nona Riva kenapa mau saja peluk Farel e?
Kenapa pemandangan mereka berdua ini.
Seperti orang yang sudah berpacaran.
Beta harus kuatkan hati.
Dan cari tahu kebenarannya.